Belakangan diperbincangkan masyarakat, warga yang masuk ke sejumlah tempat umum seperti pusat perbelanjaan wajib mengakses aplikasi Peduli Lindungi dengan akun pribadi di masing-masing ponsel. Namun yang menjadi
Khusus adalah beredarnya sertifikat vaksin Presiden Joko Widodo di media sosial. Semestinya hanya pemilik akunlah yang bisa mengakses data di Peduli Lindungi.
Kecuali ada orang lain yang mengetahui seluruh data akun sehingga bisa masuk ke dalam aplikasi.
Data yang dimaksud adalah data kependudukan.
Sebagai figur publik, NIK Presiden Joko Widodo cukup mudah ditemukan.
Menurut Komisi Pemilihan Umum,
Nomor induk kependudukan Presiden Joko Widodo yang tersebar adalah bentuk publikasi data.
Calon presiden pada pemilu 2000.
Penulisan NIK itu sudah mendapat persetujuan dari calon presiden kala itu.
Kalau kami ini kan melakukan hal teknis terkait dengan pencalonan.
Nah, pencalonan itu memang melalui persetujuan dari si calon untuk bisa dipublikasi.
Nah, jadi penulisan itu memang sudah merupakan persetujuan dari calon ketika itu Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Nah, tetapi kemudian sekarang sudah kita take down.
Sudah kita turunkan.
Apakah benar ini adalah hasil dari kejahatan siber?
Atau ada kebocoran data dari aplikasi Peduli Lindungi?
Saya akan tunjukkan pada Anda.
Saya akan pinjam KTP milik kameramen saya, Bang Febro.
Dan berbekal dari KTP ini, saya bisa melakukan cara yang tadi saya lakukan.
Yaitu menginput data-data Bang Febro melalui aplikasi pedulilindungi.id.
Meski bukan pemilik KTP, dengan memasukkan data kependudukan yang diminta, aplikasi Peduli Lindungi.
Siapa pun bisa mengakses akun Peduli Lindungi sesuai KTP, termasuk melihat dan mengunduh sertifikat vaksin.
Dalam kasus Presiden Joko Widodo, karena datanya sempat terpampang di KPU,
Dengan cara yang sama, siapa pun bisa mengunduh termasuk melihat dan mengunduh sertifikat vaksin presiden melalui aplikasi.
Voila, segampang itu loh saya bisa mengunduh sertifikat vaksin milik kameramen saya.
Bisa disimpulkan, ini bukanlah kebocoran data, tetapi celah besar keamanan aplikasi Peduli Lindungi.
Pakar keamanan siber Ruby Alamsyah menyarankan agar aplikasi Peduli Lindungi meningkatkan keamanan.
Di antaranya dengan verifikasi via SMS ke nomor ponsel pemilik akun.
Kalau cara seperti itu kan.
Mestinya kemarin Pak Jokowi nggak akan bocor sertifikatnya karena akan ada masuk SMS ke beliau berupa OTP.
Itu salah satu contoh solusinya.
Bisa juga digunakan metode-metode verifikasi lainnya sehingga benar-benar hanya pemilik sertifikat yang asli.
Yang benar yang bisa mengakses sertifikat dia sendiri.
Terlepas dari sistem keamanan pada aplikasi.
Sebaiknya masyarakat tidak sembarangan mengunggah data pribadi ke media sosial, termasuk sertifikat vaksin.
Data pribadi apa pun bisa disalahgunakan menjadi keuntungan pihak yang tidak bertanggung jawab.